Beraninya kamu masuk ke wilayahku.
Ampun, Mak, ampun. Jangan bunuh aku, Mak.
Aku hanya ingin melaporkan.
Nyi Runta dan Nyi Kembang ada di hutan Bakung, Mak.
Saya melihatnya sendiri, Mak.
Tunjukkan padaku di mana kau melihat mereka.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Guru. Salam takzim, Guru.
Ombak di laut masih berdebur.
Bumi dan bulan masih berputar.
Darah di dalam tubuhmu masih mengalir.
Lalu apa yang memberatkan hatimu, Sembara?
Bukankah tugas seorang satria?
Selalu siap menegakkan amar ma'ruf nahi munkar, Guru.
Kamu sepenuhnya benar, Sembara.
Itu adalah tugas utamamu.
Bagaimana jika saya tidak siap melaksanakan tugas ini, Guru?
Apa kamu menyerah, Sembara?
Saya tidak ingin menyerah, Guru.
Tapi tanpa restu seorang ibu.
Saya tidak bisa melakukannya.
Selama kamu masih berada di jalan Allah.
Untuk menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar.
Maka jangan pernah sedikit pun kau ragu.
Karena Allah akan selalu bersamamu.
Allah akan senantiasa membantumu.
Dan Allah yang membolak-balikkan hati manusia.
Ada di genggaman Allah.
Agar dilembutkan hati ibumu.
Ternyata aku sedang bermimpi.
Tidak sengaja tertidur ketika sedang berzikir.
Mimpi itu seperti nyata.
Insya Allah aku yakin.
Selama aku berada di jalan Allah.
Maka Allah akan selalu bersamaku.
Siapa mereka, Mbak Ayu? Dan mau apa mereka?
Mereka orang-orang bayaranku.
Sebelum si manusia harimau itu tertangkap, mereka harus menjaga rumah kita.
Kita dalam bahaya.
Iya, Rahman. Kita ini dalam bahaya.
Harimau jadi-jadian itu.
Ah, sudahlah. Aku ndak perlu ngomong sama kamu.
Lagian kalau aku ngomong, kamu pasti tidak percaya.
Mbak Yu ini bicara apa?
Coba jelaskan sama aku, Mbak Yu.
Aduh, udahlah. Kamu tuh terima beres aja.
Ada tamu yang tidak diundang.
Mau cari gara-gara rupanya.
Beraninya kamu masuk ke wilayahku.
Ampun, Mak, ampun. Jangan bunuh aku, Mak.
Aku hanya ingin melaporkan.
Nyi Runta dan Nyi Kembang ada di hutan Bakung, Mak.
Saya melihatnya sendiri, Mak.
Tunjukkan padaku di mana kau melihat mereka.
Aku melihatnya di sini, Mak.
Nyi Runtah membawa Nyi Kembang yang sudah tidak berdaya.
Tempat persembunyian Nyi Runtah tidak jauh dari sini.
Ke mana lagi aku harus mencari biungku?
Semua tempat aku sudah datangi.
Tapi tidak ketemu.

huh huh huh huh huh
Kenapa berjalan begitu terburu-buru?
Jalan saja sambil berdekat segala.
Ke mana hilangnya bibi itu?
Aku kehilangan jejaknya dong.
Iya, Bude ada sedikit urusan.
Apa boleh aku ke makam Biung, Bude?
Aku rindu biung, Bude.
Tahan dirimu, Rosmina.
Jika kamu marah sama Farida akan kembali menentang kamu.
Tahan, tahan amarah kamu.
Bude, sungguh Bude.
Aku hanya ingin ke makam Biung.
Setelah itu aku akan pulang.
Kamu boleh pergi.
Terima kasih, Bude.
Ya udah sana, hati-hati.